Sedikitnya 288 pendulang emas di daerah Yahukimo, Papua.
Dievakuasi ke Kabupaten Boven Degul setelah diserang orang tidak dikenal.
Tiga di antaranya kini sedang mendapat perawatan medis di rumah sakit.
Karena setelah kondisinya lemah.
Hingga Rabu sudah ada 288 warga yang merupakan para pendulang tradisional di Distrik Saradela.
Kabupaten Yahukimo, Papua yang menyelamatkan diri ke Kabupaten Bovendigul.
Polres Bovendigul masih berupaya mengidentifikasi asal-usul ratusan pendulang tersebut.
Dan masalah yang dialami di sekitar lokasi pendulangan.
Sementara kelompok-kelompok pendulang terpencar di beberapa titik.
Menurut Kabid Humas Polda Papua, pendulang ada yang bersinggungan langsung.
Dengan kelompok yang dikabarkan melakukan penyerangan di perbatasan Yahukimo, Bovendigul, dan Asmat.
Sehingga ada yang mendapat informasi dan langsung menyelamatkan diri.
Sementara sejumlah pendulang emas lainnya melarikan diri ke dalam hutan.
Warga masyarakat Pendulang yang saat ini diselamatkan.
Atau dalam proses bantuan evakuasi dari Polres Boven Digoel.
Itu ada.
288 ya. Kemudian 3 orang.
Saat ini masih dirawat di rumah sakit.
Tepatnya kemarin dengan setelah.
Warga ini dari speed.
Kemudian langsung kondisinya lemah.
Dan langsung dibawa ke rumah sakit dan saat ini masih dilakukan perawatan.